Satu bulan jelang SEA Games 2017 di Malaysia, atlet berkuda Ferry Wahyu bersama timnya.
Giat berlatih di APM Equestrian Training Camp Balaraja, Tangerang, Banten, Senin pagi.
Peraih medali emas pada SEA Games 2015 di Singapura pada nomor dressage ini.
Akan tampil pada nomor lompat rintangan atau show jumping.
Latihan rutin mulai dari flat work untuk menunjang kebugaran kuda.
Penajaman teknik bersama tim pelatih, hingga membangun keharmonisan dengan si Xander.
Kuda asal Belanda yang sudah ia tunggangi sejak 2012 terus dilakukan. Persiapannya.

kenapa nggak turun di nomor yang sama
Kita targetnya dari NF juga satu medali emas. Satu medali emas ya. Di ajang SEA Games 2017 di Kuala Lumpur, Indonesia akan menurunkan 8 atlet berkuda terbaiknya untuk dua nomor berkuda, yaitu dressage dan juga show jumping.
Dan tahun ini Indonesia menargetkan raihan dua emas seperti yang didapatkan pada ajang SEA Games 2015 lalu di Singapura.
Dengan target ini, cabang olahraga berkuda masih menghadapi kendala.
Persatuan Olahraga Berkuda Seluruh Indonesia (PP Pordasi) masih kekurangan dana untuk pengiriman 9 kuda.
Dari Indonesia ke Malaysia, karantina kuda.
Dan nutrisinya, asuransi, gaji pelatih asing, dan lainnya.
Dana yang dibutuhkan berkisar lebih dari 1 miliar rupiah.
Dengan kondisi non-teknis ini, kapten tim berkuda Kurniadi Mustopo enggan terpengaruh.
Masalah perlengkapan, masalah apa pun yang memang kita belum dapat sebenarnya.
Sebagai saya sebagai atlet dan teman-teman sebagai atlet, sebisa mungkin itu sebagai zero problem.
Artinya jangan sampai kita mempermasalahkan hal itu.
Artinya kita sebisa mungkin kita tetap fokus di latihan, kita fokus untuk mempersiapkan SEA Games ini ke depan.
Ketua Kontingen Indonesia Aziz Syamsuddin Jumat lalu menyatakan.
Pemerintah mengupayakan segala kekurangan dana untuk logistik bisa rampung pada akhir Juli mendatang.
Sebelumnya, pemerintah menyiapkan anggaran sebesar 30,5 miliar rupiah.
Untuk menutupi kekurangan dana,
Pemerintah meminta tambahan dana agar anggaran SEA Games menjadi 41,5 miliar rupiah.
Mahardika Utama, Jakarta.